Kita beralih ke informasi selanjutnya, KPK memperpanjang masa penahanan mantan Presiden Direktur PT Lippo Cikarang, Bartolomeus Toto.
Toto merupakan tersangka baru dalam proyek Meikarta yang saat ini tengah mengajukan pra-peradilan.
Bartolomeus Toto dijerat KPK sebagai tersangka pemberian suap kepada mantan Bupati Bekasi Neneng Hasanah Yasin sebesar 10,5 miliar rupiah untuk memuluskan perizinan Meikarta.
Toto sudah ditahan KPK sejak 20 November 2019, di mana Toto membantah penetapan status tersangka terhadap dirinya dan menganggap tuduhan terhadap dirinya merupakan fitnah.
Ia pun meminta perlindungan kepada Presiden Joko Widodo dan meminta keadilan terhadap dirinya yang ia sebut sebagai korban.
Melalui pengacaranya, Toto resmi mengajukan pra-peradilan melawan KPK pada 27 November 2019 di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Toto menyebut dirinya tidak bersalah.
Dan penetapan tersangka oleh KPK yang dilakukan berdasarkan alat bukti, yaitu keterangan Edi Dwi Susianto, Kepala Divisi Land and Acquisition PT Lippo Group dalam persidangan kasus Meikarta di Bandung merupakan sebuah kekeliruan.
KPK memperpanjang penahanan saya sampai 40 hari ke depan sampai dengan 18 Januari tahun 2020.
Saya sebagai anak bangsa, saya memohon perlindungan Pak Jokowi terhadap kesewenang-wenangan yang saya alami.
Dan saya berharap ke depan di bawah pimpinan tidak ada lagi hal rekayasa yang terjadi.
Kepolisian khususnya Polrestabes yang setinggi-tingginya.
Sudah aduan saya.
Terhadap fitnah Edisus.
Dan saya mengetuk hati nurani para jaksa dan hakim agar menangani kasus saya dengan seadil-adilnya.